Bagi Anda yang berencana melintasi jalur Pantura Jawa Tengah di kawasan Kota Tegal,
Terdapat salah satu wisata pantai yang cukup menarik.
Yakni Pantai Alam Indah.
Pantai ini mudah diakses dari jalur utama Pantura Tegal menuju kota Semarang.
Pengunjung juga bisa menikmati matahari terbenam sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Assalamualaikum, halo pemirsa.
Semua, bertemu lagi bersama saya Albi Pratama di sini.
Selamat datang di Tegal. Nah, sekarang saya sudah sampai di Tegal, Provinsi Jawa Tengah. Dan Tegal ini memang berbatasan langsung dengan Kabupaten Brebes. Dari pusat kota Brebes hanya berjarak sekitar lebih kurang 2 atau 3 km ya. Tegal ini dikenal sebagai kota bahari karena memang letaknya berada di pantai utara Jawa.
Berhubung Tegal ini adalah kota bahari,
Jadi saya mau mengunjungi salah satu pantai yang ada di Tegal sendiri.
Pantai apa itu?
Nanti kita cari tahu bersama.
Sekarang ikuti perjalanan saya menuju ke lokasi.
Lokasi wisata pantai yang akan saya kunjungi.
Bernama Pantai Wisata Alam Indah.
Berjarak hanya 3 km di utara dari pusat kota Tegal.
Lokasi ini dapat ditempuh melalui jalur utama Pantura di kawasan Kota Tegal menuju Kota Semarang.
Pantai Alam Indah, belok kiri.
Dewasa 2.000, anak-anak 1.000.
Untuk sepeda motor 1.000 dan mobil 2.000.
Untuk dapat masuk ke lokasi wisata Pantai Alam Indah,
Tidak perlu khawatir dengan biaya masuknya.
Biaya retribusi yang dikenakan kepada pengunjung hanya Rp2.000 untuk orang dewasa.
Dan Rp1.000 untuk anak-anak.
Bagi yang membawa kendaraan seperti sepeda motor,
Ataupun kendaraan roda 4.
Hanya dikenakan biaya tambahan masing-masing sejumlah Rp1.000 dan Rp2.000 saja.
Halo pemirsa, sekarang saya sudah sampai di salah satu tempat wisata.
Yang ada di Kota Tegal, Jawa Tengah.
Yaitu wisata Pantai Alam Indah.
Wah, bisa dilihat matahari lagi cerah.
Belakang saya.
Pantai Alam Indah yang ada di Kota Tegal.
Dan ini adalah
Oke, sekarang mari kita berjalan-jalan di pantai ini.
Banyak sekali wisatawan yang ada di sini.
Di sebelah sana juga.
Dan kita coba tanya kepada wisatawan yang sedang ada di pantai ini kalau begitu.
Pantai ini sudah ada sejak tahun 1900.
Garis pantai yang membentang lebih kurang 1 km.
Bisa memberikan keleluasaan kepada para wisatawan yang datang.
Ibu nih kali keberapa Bu datang ke Pantai Alam Indah, Bu?
Sering, sering.
Sudah sering. Biasanya ngapain, Ibu?
Mandi Cari ikan kalau dapet.
Kalau lagi bulan puasa gini ngapain aja nih?
Nungguin buka puasa.
Ngabuburit dong, Bu, ya.
Kebetulan depan saya lagi ada yang foto.
Halo, permisi, Mbak.
Mbak dari mana asalnya?
Udah berapa hari di Tegal?
Ini kali keberapa datang ke Pantai Alam Indah?
Nah, kalau menurut Mbak, gimana nih penilaian pantainya di sini?
Pantai ini juga menyediakan sejumlah fasilitas umum seperti tempat parkir luas,
Kamar kecil, dan toilet, serta area pujasera.
Kita coba jalan-jalan lagi. Saya juga sambil menikmati sore menunggu buka puasa tiba.
Dan nanti mungkin kita bisa melihat sunset yang akan terbenam di sebelah sana.
Jika melewati wilayah ini di sore hari, pemudik bisa singgah sambil mempersiapkan diri.
Untuk berbuka puasa.
Pantai ini buka dari pagi hingga pukul.
Dan pada akhir pekan akan dibuka sampai pukul 11 malam.
Sekarang saya mau bersantai dulu.
Menikmati sore hari sambil menunggu waktunya.
Buka puasa dan juga nanti sholat maghrib.
Sampai ketemu di perjalanan selanjutnya.
Saksikan terus Jelajah Mudik 2017 CNN Indonesia.
Perjalanan masih panjang.
Bagi yang akan melakukan perjalanan mudik,
Download aplikasi CNN Indonesia Gomudik untuk panduan selama mudik.
Tetap saksikan Jelajah Mudik CNN Indonesia.
Albi Pratama, Tegal,